Wakil Ketua DPR RI Fahri Hamzah dilaporkan ke Mahkamah Kehormatan Dewan dan Polisi.
Karena dituding berada di balik aksi 4 November yang lalu.
Namun kader Partai Keadilan Sejahtera ini membantah sebagai aktor politik.
Gerakan menuntut penuntasan kasus dugaan penistaan agama oleh Basuki Cahayapurnama.
Saat menghadiri pembukaan Kongres Nasional pertama keluarga alumni
Kesatuan Aksi Mahasiswa Muslim Indonesia.
Fahri menjelaskan bahwa saat aksi berlangsung dirinya sedang piket.
Dan mendapatkan undangan aksi.
Fahri menilai gejala pemanasan politik memiliki akar permasalahan.
Dan meminta semua kalangan harus waspada.
Dirinya juga menerima jika dilaporkan.
Karena merupakan hak konstitusional warga negara menyampaikan pendapat.
Hal ini merupakan cermin dari kehidupan berdemokrasi di Indonesia.
Ya itu kematangan kita berpikir juga ya.
Sebab ada sebagian yang nggak paham tentang apa yang sudah terjadi sekarang.
Misalnya menggunakan pasal.
Pasal makar itu nggak ada lagi sekarang pasal-pasal makar.
Ya, apa pun, tetapi kita terima itu sebagai kebebasan warga negara.
Kan kalau saya menyetujui presiden di demo.
Masa saya dilaporkan aja saya nggak mau.
Silakan aja, itu kan kebebasan warga negara.